Suasana HUT Kemerdekaan ke-78 Republik Indonesia.
Terasa dalam latihan tim PSS Sleman.
Menjelang menghadapi tuan rumah Persita Tangerang di Stadion Indomilk Arena.
Seluruh pemain, baik lokal maupun asing, mengenakan pita merah putih di kepala.
Latihan dipimpin langsung pelatih kepala PSS Sleman, Marian Mihail.
Yang sudah sembuh dari sakit pada Kamis sore.
Kepercayaan diri para pemain tim berjuluk Super Elang Jawa sedang tinggi.
Setelah meraih dua kemenangan beruntun dan mencetak 6 gol.
Namun PSS Sleman akan pincang saat menghadapi Persita.
Karena empat pemain mereka harus absen akibat akumulasi kartu kuning dan cedera.
Pelatih kepala PSS Sleman, Marian Mihail mengakui
Melawan Persita adalah laga sulit karena kualitas pemain dan permainan mereka.
Namun dirinya optimis untuk mampu lanjutkan tren positif kemenangan.
First of all, I want to congratulate the Indonesian.
People for their Independence Day, wishing all the best.
For a bright future. Regarding
Our preparation for the game against Persib.
We know very well that Persita is a good.

Very difficult game, despite the place of.
walaupun tempat pemain kita di reking
The ranking, but we are prepared.
Kapten tim PSS Sleman, Kim Jeffrey Kurniawan mengatakan,
Pemain sudah siap meraih kemenangan di kandang Persita.
Dan semoga keberuntungan ada di timnya sehingga mampu meraup 3 kemenangan beruntun.
Seperti setiap pertandingan kita lagi dalam momentum yang cukup baik.
Dan kita ingin melanjutkan momentum itu.
Dengan mudah-mudahan bisa ambil 3 poin juga di kandang Persita.
Jadi kita pemain akan melakukan segala-galanya untuk mencapai target itu.
Sementara itu, Persita Tangerang mengusung misi bangkit.
Untuk memperbaiki peringkat di papan klasemen sementara.
Pasalnya, pada tiga pertandingan sebelumnya,
Tim berjuluk Pendekar Cisadane ini harus menelan pil pahit.
Karena selalu kalah dan tidak mampu mencetak gol.

Persiapan terakhir dilakukan anak asuh Luis Duran dengan menggelar latihan pada Kamis malam.
Namun, tidak ada latihan khusus kepada penyerang untuk mengasah ketajaman mencetak gol.
Pelatih kepala Luis Duran mengaku telah melakukan evaluasi atas hasil pertandingan sebelumnya.
Dan telah memberikan instruksi khusus kepada pemain untuk dapat menaklukkan PSS Sleman.
Setelah mempelajari video pertandingan.
Dirinya masih percaya penyerangnya mampu mencetak gol.
Karena setiap pertandingan pasti berbeda situasi dan memiliki banyak peluang yang tercipta namun belum beruntung. Semua pertandingan beda, ya, ada banyak pengaruh saat bermain.
Penjaga gawang Persita Tangerang, Randy Oscario mengakui ketajaman barisan depan PSS Sleman.
Namun dirinya telah mempersiapkan diri bersama para pemain bertahan agar tidak kebobolan dan mampu meraih kemenangan.
Persiapan tentunya kami sangat siap dengan arahan tim pelatih dan kami siap menjalankannya untuk besok.
Dan kita harus meraih poin 3.
Karena di kandang sendiri kita harus meraih poin itu untuk memperbaiki klasemen.
Dan kita harus menang.
Menghadapi tamunya PSS Sleman pada Jumat malam,
Persita Tangerang harus kehilangan 4 pemainnya.
Yakni pemain belakang Javlon Guseynov akibat akumulasi kartu kuning.
Bae Shin Yong yang mengalami cedera pada jari kaki.
Serta dua pemain yang memperkuat tim nasional di ajang AFF usia 23 tahun.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.